Tertangkap tangannya para pengadil alias hakim oleh KPK seperti susul menyusul.
Rentetan penangkapan para hakim yang menerima suap ini semakin membuat wajah peradilan kita coreng-moreng.
Apakah ini artinya reformasi peradilan kita tidak berjalan karena sistem yang buruk?
Atau lagi-lagi ini hanya menyalahkan bahwa ini hanya perbuatan kotor oknum semata.
Kami mengulasnya pada malam hari ini dengan Wakil Ketua Komisi Yudisial Sukma Violeta.
Selamat malam Bu Sukma.
Terima kasih sudah hadir.
Lalu kemudian ada Akademisi Hukum Pidana Universitas Indonesia Ganjar Laksmana.
Selamat malam, Mas Ganjar.
Lalu kemudian melalui sambungan satelit ada mantan Ketua MK, pakar hukum tata negara, Prof. Mahfud MD.
Selamat malam Pak Mahfud.
Selamat malam Indra dan dua narasumber yang lain.
Kita mulai dari Bu Sukma dari Komisi Yudisial.
Penangkapan terhadap aparatur pengadilan kita ini terjadi merata begitu ya kalau di semua level.
Tidak bicara soal hakim saja, tapi aparat peradilan gitu.
Dari pengadilan negeri ada dan.
Diberikan contohnya begitu, penangkapan operasi tangkap tangan.
Lalu kemudian di MA, bahkan di tingkatan MA juga ada begitu.
Kondisinya daruratkah ini, Bu?
Saya rasa ini kondisi yang darurat ya.
Karena semakin terlihat bahwa tidak hanya menyangkut hakim seperti yang biasanya kita mengira bahwa ini kaitannya hanya dengan hakim.
Karena dialah yang memutus dan mengadili dan memutus perkara.
Tetapi terlihat bahwa juga menyangkut panitera.
Menangani administrasi penanganan perkara.
Dan bahkan staff.
Yang kita sebelumnya tidak mengira bahwa staf itu ada kaitannya dengan pelanggaran yang terkait dengan korupsi.
Yang terkait dengan penanganan perkara.
Tapi nyatanya seperti itu.
Pak Mahfud, bagaimana Anda melihat penangkapan aparat peradilan kita yang seperti susul menyusul ini?
Seberapa darurat kondisi peradilan kita ini, Pak?
Ya, artinya apa?
Kita di bidang peradilan itu memang tidak menghasilkan apa-apa, malahan mundur ya.
Setiap saat hampir seminggu dua kali kita mendengar pimpinan Mahkamah Agung, kami prihatin, ada oknum itu.
Setiap saat aja itu yang kita dengar.
Artinya makin buruk.
Tapi saya melihat ada tiga hal, Mas Indra, yang menurut saya kita mundur gitu.
Pertama, dulu kita itu saat awal reformasi menggebu-gebu.
Agar dilakukan pemerdekaan lebih kuat terhadap lembaga kekuasaan kehakiman.
Sehingga hakim-hakim itu lalu diletakkan di bawah satu atap Mahkamah Agung.
Biar merdeka tidak diintervensi oleh pemerintah.
Faktanya, begitu hakim ini diberi kemerdekaan lebih luas, mereka ternyata di dalam fakta lebih merdeka pula untuk melakukan korupsi, penyuapan.
Melakukan mafia peradilan.
Dan merasa lebih tidak tersentuh oleh kekuatan di luarnya.
Ini kegagalan kita yang pertama.
Yang kedua, kita dulu membentuk Mahkamah Komisi Yudisial itu sebenarnya.
Berdasar kesepakatan dengan pimpinan MA dan seluruh komponen bangsa pada tahun-tahun awal tahun 2000-an itu.
Untuk mengawasi para hakim ini secara efektif.
Karena MA sendiri pada waktu itu.
Di dalam naskah-naskah resminya.
Bahkan di dalam cetak biru Mahkamah Agung.
Ma tidak bisa mengawasi hakimnya yang nakal-nakal.
Sehingga membentuk komisi yudisial.
Tetapi begitu Komisi Yudisial dibentuk.
Lalu digempur balik oleh MA sendiri.
Sedikit demi sedikit sampai akhirnya sekarang tidak punya fungsi yang berarti untuk mengawasi hakim.
Lalu yang ketiga.
Birokrasi di Mahkamah Agung itu terlalu berlebihan.
Seharusnya seorang sekretaris itu sama sekali.
Tidak punya akses.
Tidak juga tidak ada urusan.
Tidak boleh berhubungan.
Dengan orang-orang yang berperkara.
Seperti di Mahkamah Konstitusi itu.
Anda boleh tanya.
Itu sejak awal kita larang.
Anda tidak punya akses sama sekali terhadap perkara.
Dan tidak boleh juga berusaha melayani ketua MK atau hakim-hakim itu.
Memberikan fasilitas-fasilitas berlebihan.
Hanya karena Anda ingin mencari muka.
Ingin mempertahankan karir atau apa.
Kita jauhkan itu ketua apa namanya sekjen MK pada waktu itu.
Kalau Anda mencoba-coba berhubungan dengan orang luar.
Dan tidak melapor dengan saya kalau ada orang menghubungi.
Atau mencoba-coba mencarikan fasilitas untuk saya.
Berarti kondita Anda jelek.
Dan saya tidak akan pakai saudara sebagai sekjen.
Nah, ini kan kalau dilihat pemberitaan yang di luar.
Ini sangat terlalu sangat kuat itu sekretaris.
Agung.
Di Mahkamah Agung itu.
Saya sekarang orang luar.
Maaf orang luar, jangan kaitkan dengan MK sekarang.
Kalau saya mengkritik ini masyarakat saya ini.
Seakan-akan lebih kuasa dari para hakim agung nih sekretaris MA di situ.
Dan itu yang salah satunya.
Sudah menjadi gunjingan dari banyak orang.
Sudah sejak lama.
Bukan kasus-kasus sekarang ini aja.
Nah, oleh sebab itu saya melihat tiga hal itu.
Kita mengalami kemunduran.
Padahal dulu niatnya baik kita.
Ingin memperbaiki mahkamah lembaga peradilan di Indonesia ini.
Pak Mahfud, ini menarik juga nih.
Ketika disebutkan bahwa birokrasi yang terlalu kuat dan berlebihan.
Bahkan bisa menyentuh masalah perkara.
Sebenarnya aturan perundangannya seperti apa, Pak Mahfud?
Apakah ini hanya sebuah kesepakatan ketika
Tadi Pak Mahfud mencontohkan ketika di MK Anda melarang.
Kemudian apakah di MA bisa terserah juga ketua MA nya begitu.
Ada peraturan perundangan yang melarang.
Dan kemudian misalnya sekretaris ini.
Kemudian akal akalan melakukan tindakan yang di luar peraturan.
Ataukah sebenarnya dibolehkan?
Sehingga kemudian ada kesalahan sistem.
Oh, enggak boleh.
Menurut aturan yang menangani perkara itu hanya hakim.
Kemudian yang membantu teknis keperkaraan itu ada panitra.
Sedangkan fasilitasi birokrasinya.
Itu dilakukan oleh kesekretariatan.
Itu yang memfasilitasi perkantoran.
Surat menyurat dan sebagainya.
Dan tidak boleh misalnya kalau di MK itu.
Seorang sekretaris jenderal misalnya.
Punya berkas perkara atau menjawab pertanyaan soal perkara.
Itu tidak boleh.
Dan kalau ada seorang yang mendekati harus lapor pada waktu itu ke saya.
Biar kita yang menghadapi gitu.
Nah, apakah ini sudah dilakukan begitu?
Kalau misalnya sampai seorang sekretaris mempunyai berkas-berkas perkara di rumah.
Mempunyai apa namanya.
Dilihat orang di depan umum bahwa.
Banyak orang yang sering berperkara di MK bertemu di tempat umum.
Dengan seorang sekretaris.
Penjemputan yang lebih-lebihan melebihi Ketua Mahkamah Agung.
Ketika dia berkunjung ke daerah.
Nah, ini saya kira masyarakat sudah tahu ini perannya seperti apa.
Yang seperti ini.
Apakah layak kewibawaan sebuah lembaga yudikatif?
Seakan-akan kemudian ditunggangi.
Misalnya oleh apa namanya seorang sekretaris.
Yang sebenarnya pesuruh.
Dia pesuruh Hakim Agung.
Pelayannya Hakim Agung.
Urusan administrasi begitu ya.
Hanya melayani saja Hakim Agung. Kan.
Ini menarik yang soal ketiga.
Birokrasi kekuatannya yang sangat berlebihan melebihi Hakim Agung.
Tapi tadi Pak Mahfud juga menyebut ada kemunduran.
Bahwa fungsi dari komisi yudisial yang begitu ditekan.
Ini mumpung ada Bu Sukma dari Komisi Yudisial.
bagaimana anda melihatnya
Apakah memang real seperti yang dikatakan oleh Pak Mahfud tadi?
Ya, saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Pak.
Jadi pertama, Komisi Yudisial itu kan mempunyai kewenangan untuk rekrutmen hakim agung.
Dan kemudian oleh undang-undang diperlebar lagi untuk rekrutmen hakim dari awal.
Hakim tingkat pertama.
Karena kalau kita ingin mempunyai hakim agung yang baik.
Dan Komisi Yudisial berwenang untuk melakukan rekrutmen seleksi hakim agung.
Tentu kita harus melihat dulu dari stoknya.
Kalau stoknya bagus maka.
Ini ada di bawah itu.
Yang di bawah itu.
Berarti lebih mudah pula untuk mempunyai calon hakim agung yang.
Terutama yang berintegritas.
Sebab yang pintar banyak.
Tapi yang berintegritas ini kelihatannya masalah besar yang harus diperbaiki dalam waktu segera.
Kemudian yang kedua.
Ada kewenangan lain gitu ya.
Dalam rangka menjaga kehormatan, keluhuran martabat hakim.
Dan kemudian itu lebih dispesifikan sebagai pengawasan.
Padahal harusnya kewenangan lain itu bisa apa saja begitu.
Apa saja dalam rangka menjaga kehormatan dan keluhuran martabat hakim.
Kemudian ketika di judicial review kan ke Mahkamah Konstitusi.
Bukan di zamannya Pak Mahfud ya.
Di periode yang sekarang, karena itu putusannya tahun lalu, tahun 2015.
Itu diperkecil lagi bahwa hanya boleh pengawasan.
Pengawasannya pun hanya tentu terkait hanya dengan etika.
Sebab kalau teknis yudisial itu kemandirian hakim harus.
Tapi memang kayaknya merasa geraknya sempit sekali begitu.
Padahal niatnya harus dibuat untuk mengawasi.
Karena bunyi pasal di dalam Undang-Undang Dasar itu menyebutkan.
Mempunyai kewenangan lain dalam rangka menjaga dan menegakkan kehormatan dan keluhuran martabat.
Bukan pengawasan saja.
Bukan saja pengawasan.
Mas Ganjar, secara umum Anda melihatnya seperti apa?
Apakah ini kemudian ini masalah?
Masalahnya di mana kalau Anda lihat?
Ketika ini terjadi susul menyusul di berbagai tingkat ada.
Tidak hanya hakim, tapi birokrasinya disebutkan Pak Mahfud tadi.
Birokrasinya juga kekuatannya bisa disebut melebihi hakim agungnya.
Bahkan dan lain sebagainya. Apa yang Anda?
Sedarurat apa ini?
Saya mau sampaikan dua hal saja.
Penegak hukum terjerat kasus korupsi.
Ya memang korupsinya memang di situ kok.
Di proses penegakan hukum itu korupsinya.
Ini Nggak aneh ya?
Karena emang kita tahu korupsinya di proses peradilan.
Bahkan sejak lama saya bilang.
Sejak reformasi, satu-satunya yang belum tersentuh reformasi adalah reformasi peradilan.
belum tersentuh sampai sekarang
Belum tersentuh sama sekali.
Kita tidak melihat ya sistem dibuat.
Ada KY segala macam.
Tapi kok seperti tidak berjalan ya.
Yang diawasin gerah dengan lembaga pengawasnya.
Ditangkap utusan Tuhan.
Jadi ini hakim ditangkap KPK.
Selama ini kita menganggap hakim itu wakil Tuhan.
Jadi saya pikir yang bisa nangkep wakil Tuhan ya utusan Tuhan.
Jadi memang Tuhan mengutus KPK untuk menangkap wakil-wakilnya.
Ini bukan sesuatu yang.
Baru ya.
Karena bukan sesuatu yang baru ini, mengapa ini tidak bisa dihentikan begitu?
Nah, jadi pertanyaannya begini.
Struktur dibangun sedemikian rupa.
Nah, pertanyaannya kan begini ya.
Ini kalau dibilang ada kemauan.
Di sini masalahnya ya.
Tidak ada kemauan.
Saya yakin begini.
Hakim-hakim yang menjadi hakim agung misalnya.
Jadi pimpinan Mahkamah Agung.
Itu kan juga berasal dari bawah.

Waktu di bawah mereka tahu kok bagaimana permainan di bawah.
Entah mereka sebagai pelaku atau melihat bagaimana teman-temannya sebagai pelaku.
Main begitu ya.
Jadi kalau kita petakan sebetulnya sudah bukan hal yang aneh kalau misalnya panitera terlibat sebagai perpanjangan tangan hakim.
Dan bukan tidak mungkin ini kalau kita bicara mafia peradilan.
Memang subsistem peradilan ini mulai dari penyelidikan, penyidiknya, penuntutnya, sampai hakimnya.
Ini ada apa ya? Ada semacam kong kali kong.
Saya sejak lama mencoba memperhatikan dan memetakan.
Ada pengacara tertentu yang kalau sidang hakimnya tertentu.
Itu sudah menjadi modus sebenarnya.
Saya menduga ini ada paket-paket tertentu nih.
Ada pengacara yang menang terus dalam paket hakim tertentu.
Hakimnya ganti sedikit aja.
Agak goyang sedikit.
Agak beda sedikit.
Ternyata bukan kelihayan seorang pengacara ya.
Iya, dan ini.
Dan ini juga melibatkan panitera.
Dan apalagi kalau di perkara pidana.
Ini sudah sejak dari penyelidikan, penyidikan, penuntut umum gitu ya.
Di beberapa kasus saya sebut misalnya narkotika.
Itu seperti sudah ada paket. Kalau
Kalau penyidiknya tim ini, nanti penuntutnya kalau nggak si A, si B, si C, majelis hakimnya ini.
Kalau tim penyidiknya ini, nanti jaksanya kalau nggak si ini, majelis hakimnya ini.
Itu sudah bisa di.
Tapi itu sulit dibongkar tidak?
Kalau dibilang sulit dibongkar gini.
Kita sebetulnya tidak perlu membongkar sedemikian rupa.
Tetapi tatanan tanda kutip yang seperti ini mesti diacak nih, gitu ya.
Jadi seperti sudah dibentuk.
Yang bisa melakukan itu?
Pimpinan Mahkamah Agung, ketua pengadilan tinggi, ketua pengadilan negeri.
Jadi jangan ada lagi hakim yang.
Kalau ada perkara nih hakimnya si ABC.
Yang ini DEF.
Ya, ini GHI.
Itu mesti diacak tuh. Gitu ya.
Walaupun itu saja kita tetap bisa melihat.
Ya, mereka sudah punya manuver bersama gitu kan.
Jadi sudah sering berlatih.
Nah itu cuma kan kalau kita acak terus, acak terus, acak terus.
Itu membuat mereka juga sedikit kesulitan.
Ketika penangkapan seorang hakim.
Salah satu hakim yang bukan sekedar hakim biasa.
Tapi hakim tipikor begitu.
Kemudian reaksi MA justru mengatakan.
Bahwa kami kecolongan lagi.
Dan kemudian memang sulit.
Dari Hakim Agung yang menyatakan bahwa.
Memang sulit mencari sosok hakim yang ideal.
Ini artinya apa?
Ketika seorang hakim agung sendiri sudah mengatakan.
Sulit mencari hakim yang ideal.
Apakah kita memang harus berpangku tangan saja?
kita akan mengulasnya lebih lanjut nanti
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Sejumlah masalah tadi sudah diungkap di segmen.
Hakim Agung yang ada. Kalau memang ini sudah menjadi rahasia umum sebenarnya begitu, Pak. Apa yang Anda pantau begitu atau Anda lihat atau Anda nilai mengapa ini sulit?
Untuk kemudian dihentikan, Pak? Saya tidak tahu kalau saya ketua MK atau saya hakim agung saja, saya pasti akan teriak tentang itu sampai jelas masalahnya apa. Sebab misalnya kalau sampai yang beredar di luaran itu promosi-promosi hakim.
Pindahnya hakim dan macam-macam harus lewat apa namanya sekretaris MA misalnya, nanti yang penentunya di kalangan.
Pimpinan misalnya hanya formalitas menerima ini, itu juga satu hal yang tidak baik kalau itu terjadi, gitu ya. Jadi ada.
Pembina sendiri di bidang apa namanya pembinaan hakim itu. Nah, oleh sebab itu saya kira masalahnya kan simpel.
Saya, bagaimana si pimpinan merasa enggak dia secara psikologis memang lebih tinggi kedudukannya.
Bukannya dari seorang sekretaris. Tidak secara diam-diam dan secara samar-samar gitu. Itu semacam didikte oleh seorang sekretaris misalnya ya. Saya tidak
Menuduh begitu, tapi yang pasti.
Kalau seorang pimpinan itu harus merasa dong, memastikan bahwa dirinya saya bisa mengatakan.
Fakta yang seperti itu. Lalu setiap minggu atau seminggu dua.
Kecolongan lagi, ya silakan penegak hukum bertindak. Begitu bertahun-tahun kita mendengar, masa tidak ada perubahan gitu. Pak Mahfud. Lalu apa gunanya juga?
Melakukan reformasi kalau begitu. Ya. Baik, Pak Mahfud, dari pengalaman Anda yang pernah menjadi ketua MK ya, artinya Anda tadi mencontohkan harusnya pimpinan atau

Saya ini pimpinan, saya bertanggung jawab. Akan sulit bagi saya kalau saya
Sandra karena sesuatu. Maka saya merasa tidak punya beban, saya juga tidak punya urusan dengan orang luar.
Saya tidak pernah difasilitasi oleh seorang sekjen.
Saya bilang sama Sekjen, Anda tidak boleh memfasilitasi saya dalam keperluan apa pun.
Saya yang akan memfasilitasi Anda karena saya ketua di sini.
Saya bilang begitu sama dia.
Sehingga tidak boleh dia ngatur-ngatur saya.
Atau ngatur-ngatur kantor di luar batas kewenangannya.
Apalagi sampai memegang berkas perkara.
Berbicara dengan orang mau berperkara.
Itu sudah ada urutannya tersendiri.
Ada aturannya di bawah.
Ada siapa yang ngurus, siapa yang menyelesaikan.
Tidak boleh ke sekjen.
Dan itu alhamdulillah berjalan seperti itu.
Sekurang-kurangnya sampai saya selesai.
Dan saya dengar juga sampai sekarang begitu.
Di Mahkamah Konstitusi.
Pak Mahfud, apakah ini artinya ketika sudah beredar bahwa birokrasi di MA ini dinilai jauh lebih kuat?
Bahkan di atas hakim agungnya.
Dan sudah beredar cukup lama.
Apakah menurut Anda
Ketua MA sekarang harus memberikan klarifikasi kepada publik?
Menurut saya ya.
Harus memberikan klarifikasi kepada publik terhadap peran.
Kan itu sudah banyak ya.
Peran yang di luar.
Yang sangat tidak proporsional gitu.
Misalnya dulu ribut dengan Gayus Tambunan.
Kemudian membeli alat meja kantor sendiri di kantor.
Yang katanya dari uang sendiri.
Kan negara tidak boleh menerima uang dari orang.
Tidak boleh tuh. Kalau tidak.
Kalau tidak mau meja yang sederhana disediakan oleh kantor, ya jangan jadi pejabat di situ.
Jangan lalu meja di kantor karena jelek lalu diganti dengan yang mahal dengan alasan uang sendiri.
Itu pun kalau benar uang sendiri misalnya.
Seumpama pun benar, itu kan tidak boleh.
Nah, yang begitu itu kan Mahkamah Agung harus bertindak.
Karena ini nama lembaga gitu.
Ketuanya itu harus menjelaskan.
Kenapa begitu dibiarkan?
Lalu ada pesta yang berlebihan dan sebagainya.
Kemudian bagaimana misalnya seorang anggota Komisi Yudisial pergi ke suatu tempat bersama Hakim Agung.
Bersama Sekretaris Mahkamah Agung.
Sementara yang dijemput oleh para pejabat di daerah itu sekretaris hakim agungnya.
Tidak, diacuhkan pun tidak gitu.
Itu Komisi Yudisial yang pernah mengatakan itu di televisi secara terbuka misalnya.
Dan ini sangat tidak mungkin.
Sebuah lembaga berjalan seperti itu.
Dan ini sangat tidak mungkin kalau ketua MA-nya tidak mengetahui begitu Pak ya?
Pasti tahu orang seumpama itu tidak disiarkan di TV, seharusnya tahu.
Apalagi ini disiarkan di televisi untuk semua kasus.
Baik, Pak Mahfud.
Terus bagaimana ini MA menjelaskan misalnya ada sebuah meja harganya 1 miliar misalnya.
Sesudah ditanya kok ada meja begitu?
Itu beli sendiri.
Dari kekayaannya sendiri karena dia sudah kaya.
Apa boleh begitu?
Setiap orang bawa meja sendiri-sendiri ke kantornya dengan alasan yang disediakan oleh negara tidak layak.
Kan mestinya tidak boleh begitu.
Ya, Pak Mahfud.
Kami membaca bahwa ketika Anda menggelar memotret masalah ini juga begitu.
Dan kemudian ada forum diskusi di forum yang juga Anda hadiri di situ.
Bahwa ini membutuhkan langkah radikal.
Seperti contohnya mungkin mengeluarkan perpu dan lain sebagainya.
Mungkin bisa Anda jelaskan apa maksud dari.
Sampai harus mengeluarkan perpu ini, Pak Mahfud.
Ya begini, karena itu hanya sebagai perumpamaan.
Tapi dulu pernah ada keributan kita awal-awal terbentuknya Komisi Yudisial itu.
Ketika ada pemikiran dari kelompok LSM penegakan hukum.
Dan juga dari orang-orang di Komisi Yudisial kalau dibuat perpu kocok ulang.
Karena hakim-hakim itu meskipun banyak yang bersih.
Tapi banyak juga.
Yang tidak bersih.
Sekarang dikocok ulang, diseleksi ulang.
Wah, pada waktu itu ribut.
Kocok ulang dengan sebuah perpu.
Nah, kalau keadaan seperti ini.
Kalau keadaan seperti ini.
Ini kan bisa saja kita melakukan langkah-langkah radikal dengan membentuk perpu.
Karena begini, Mas.
Kalau bentuk undang-undang biasa itu masih masuk prolegnas.
Kemudian transaksi politiknya juga sering sekali terjadi.
Kalau dengan Perpu itu tanggung jawab presiden.
Secepatnya melakukan tindakan.
Sekarang semua hakim dibatasilah.
5 tahun sekali kalau sudah masuk ke jabatan hakim agung itu.
Seperti hakim konstitusi.
5 tahun dievaluasi orang dianggap habis masa jabatannya.
Ya bisa, karena itu pejabat negara sekarang.
Hakim Agung itu.
Bisa saja undang-undang menentukan seperti itu.
Agar setiap 5 tahun kita bisa menyeleksi ulang gitu.
Dan kalau itu dirembuk lagi ke DPR.
Ke macam-macam gitu.
Nggak bakal jadi digergaji lagi.
Itu melanggar hak asasi.
Melanggar itu dan sebagainya.
Melanggar praduga tak bersalah.
Politiknya tinggi ya.
Dalam keadaan begini menurut saya harus ada yang mengambil langkah cepat.
Oke, kita nanti lihat akan ke depan seperti apa.
Begitu, terima kasih sementara untuk Pak Mahfud.
Karena memang Pak Mahfud tidak bisa berlama lama dalam forum diskusi ini.
terima kasih pak mahfud md
Ya, baik, terima kasih Pak Mahfud MD.
Nanti kita akan lanjutkan lagi.
Kembali kita akan ulas soal apakah memang ini benar kecolongan.
Atau mungkin mereka sendiri yang melakukan pencurian itu.
Dan nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Ya, cukup panjang tadi penjelasan dari Pak Mahfud MD.
Memang sengaja kita kejar sampai kepada apa yang menjadi solusi.
Tapi saya ingin kembali dulu agar bisa detail begitu kita mengurai permasalahan ini.
Karena kalau kita lihat tadi menurut apa namanya KY tadi Bu.
Ibu kan menyebut bahwa karena yang terjadi ini bukan pada hakimnya saja tapi pada birokrasinya.
Justru ini malah menambah kondisi darurat itu sendiri begitu Bu ya.
Kemudian kita dengar.
Pernyataan dari salah satu hakim agung yang menyatakan bahwa untuk mencari hakim yang ideal itu memang sulit.
Apakah kemudian dengan pernyataan itu bisa menjadi pembenar bahwa dengan adanya kasus ini ya wajar memang sulit mencari hakim yang ideal.
Bagaimana Anda melihat ini, Kak?
Ya, harus diakui memang karena sekarang KY sedang melakukan seleksi calon hakim agung begitu ya.
Tidak mudah untuk mendapatkan calon yang tepat untuk kita usulkan kepada DPR begitu.
Dan terutama, mohon maaf, ini lebih ke persoalan integritas.
Sebab kalau yang pintar kami lihat banyak begitu ya, dan berpengalaman juga banyak.
Sebagian besar nilai integritasnya kecil, rendah.
Banyak yang bermasalah. Banyak.
Rata-rata seperti apa yang bermasalahnya seperti apa misalnya?
Ya, semua agak terkait dengan penanganan perkara.
Oke, diduga menerima suap dan lain sebagainya.
Saya belum bisa mengatakan begitu.
Tapi permasalahan yang.
Kalau itu dia akan menjadi hakim agung, kami tidak yakin bahwa itu keagungan itu yang bisa dibawa oleh calon-calon seperti itu.
Tetapi ya kami bisa memahami dalam pengertian sistem ini yang buruk ini sudah berlangsung begitu lama begitu ya.
Bisa dimulai kita lihat juga mulai dari strukturnya sendiri, kemudian administrasi penanganan perkara.
Dan juga administrasi SDM-nya.
Kalau kita melihat struktur Mahkamah Agung.
Di ini ya, di kementerian atau lembaga lain itu kan ada pimpinan, apakah menteri dan ketua KI atau dan sebagainya.
Kemudian di sini ada sekjen.
Di sebelahnya lagi ada Itjen, inspektorat gitu.
Tapi di Mahkamah Agung itu ternyata Bawas, Badan Pengawas, itu berada di bawah Sekjen, di bawah Sesma.
Jadi bisa dibayangkan bahwa pengawas itu tidak powerful begitu loh.
Karena dia berada di bawah sekjennya, dia tidak sejajar dengan sekjennya.
Agar bisa melakukan pengawasan yang internal yang baik begitu.
Internal yang baik.
Dan karena kemudian Mahkamah Agung sendiri mempunyai pengawas eksternal dalam hal ini Komisi Yudisial.
Tetapi Komisi Yudisial memang kewenangannya hanya untuk meliputi hanya kepada hakim saja yang jumlahnya.
7.500. Tetapi Komisi Yudisial tidak bisa membantu Mahkamah Agung dalam hal mengawasi panitera dan jurusita sekitar 8.000.
Dan apalagi mengawasi dan memberi penindakan terhadap sekitar 22 ribu staf seperti Andri.
Jadi ada 32 ribu sekian orang yang tidak terawasi oleh Komisi Yudisial. Itu.
Bahkan ijennya sendiri pun dari inspektoratnya pun.
Oh, itu boleh, itu.
Bisa, tetapi karena posisinya ada di bawah.
Ya, jumlah ininya SDM-nya itu sekitar 40 orang.
Walaupun kemudian mereka bisa meminta pengadilan tinggi di seluruh Indonesia.
Itu untuk melakukan pemeriksaannya.
Hasilnya kemudian diberikan ke bawah.
Posisi yang seperti itu, desain struktur itu memang sengaja dibuat begitu atau?
Ataukah memang aturannya dari lama?
Seperti itu atau bagaimana?
Iya, sejak penyatuan atap itu kan kemudian dibuat struktur organisasi yang sesuai begitu.
Yang kami tidak sangka adalah seperti itu desainnya.
Sudah sejak tahun 2000.
Sejak 2004 itu ya strukturnya seperti itu ya?
Nah, memang seperti kemarin di Badan Legislasi DPR itu.
Wakil dari Mahkamah Agung mengatakan kami akan segera memperbaiki begitu ya.
Nah, akan tetapi dampak.
Dari struktur yang sedemikian rupa selama bertahun-tahun.
Itu kan hasilnya seperti yang kita lihat sekarang, itu yang sangat disayangkan.
Kemudian hal yang kedua.
Bisa maksudnya akan mengusulkan juga bahwa struktur ini harus diperbaiki dulu.
Iya, mereka sebenarnya sudah.
struktur keorganisasian di mahkamah agung
Mereka sudah punya rencana, tetapi rencananya juga sudah lama.
Sebenarnya Tapi nggak jalan-jalan.
Iya, harusnya sedini mungkin itu sudah bisa diimplementasikan.
Kemudian hal yang kedua yang terkait dengan administrasi penanganan perkara.
Ini memang ini ya juga yang menjadi pertanyaan.
Karena perkara itu berbeda dengan surat gitu ya.
Tapi perlakuan perkara dan perkara yang masuk ya, berkas yang masuk.
Dengan surat itu sama.
Jadi dia masuk dulu ke Sesma, di bawah Sesma ya, ke kesekjenan gitu.
Untuk kemudian seperti surat dicatat dan seterusnya.
Baru kemudian ke panitera.
padahal kan sebenarnya kalau perkara bisa langsung ke pengadilan
Lembaga hukum yang lain tidak begitu?
Di lembaga hukum yang lain.
Di MK nggak begitu?
di mk nggak begitu ya
Begitu ya? Tidak seperti itu.
di mk tidak seperti itu
Kalau yang lain itu kan seperti kejaksaan kan memang.
Memang beda ya ininya.
Karena mereka tidak ada yang harus kemandiriannya di.
Ya, masih penuntutan yang belum.
Nah, kalau dengan kondisi gitu Mas Ganjar, melihat ini kan.
Ini kan lucu begitu ketika banyak yang sudah motret ini sudah cukup lama.
Kemudian indikasinya jelas, Pak Mahfud juga menggambarkan tadi.
Pertanyaannya kenapa ini tidak bisa di stop begitu?
Siapa yang ada di balik ini yang melindungi ini begitu, Pak?
Saya mau tembak langsung aja ya.
Saya menduga jangan-jangan ini memang didesain.
Oleh yang terdahulu.
Lalu kemudian dalam perkembangannya dibiarkan.
Karena ada yang nyaman dengan desain seperti ini.
Malah kemudian ada yang menemukan cara gitu ya untuk bisa mencampur aduk.
Karena gini, fungsi yudisial komandannya Ketua Mahkamah Agung.
Fungsi birokrasi, komandannya sekretaris.
Yang mengawasi fungsi yudisial ada KY.
Walaupun khusus kepada perilaku hakim yang disempit tadi itu ya.
Nah, untuk fungsi birokrasi, birokratnya, pegawainya, yang ngawasin siapa?
Yang ngawasin badan pengawas.
Tapi badan pengawasnya adalah bawahan komandan fungsi birokrasi.
dari yang diawasin
Gitu. Jadi ini jalan nggak pengawasan?
Pengawasan bertingkah sedikit dikurangi fasilitasnya sama atasannya.
Sama komandan fungsi birokrasi.
Nah, jadi permasalahan mendasarnya sebetulnya begini.
Terus terang saja mohon maaf saya agak kurang tertarik ya.
Kalau kita bicara diperpukan lagi.
Seakan-akan ini perpu terus segala macamnya darurat di Indonesia ini gitu.
Kegentingan yang memaksa.
Memang kita butuh, tapi maksud saya begini.
Ini kan ada alat pemaksa yang bisa dilakukan ya.
Artinya tekanan publik dari KY.
Dan kita semua sama-sama menyaksikan bahwa ada sesuatu yang aneh di Mahkamah Agung.
Dan fakta bahwa.
Hakim di semua tingkatan ternyata relatif bermasalah.
Tadi Mbak Sukma bilang permasalahan mendasar adalah integritas.
Ditambah lagi kusutnya mafia peradilan karena mereka juga berjalin bergulindan dengan penuntut.
Dengan penyidik, dengan advokat gitu ya.
Kan ini membuat makin kusut.
Saya menduga begini.
Ada pihak-pihak tertentu misalnya advokat yang memang ya ini sudah bagus nih buat dia dan kliennya.
Jadi bisa komunikasi, bisa ini, bisa itu.
Padahal kan aneh ya kalau dokumen perkara masuk lewat sekretaris.
Ini surat menyurat.
Jadi bagaimana mungkin ya ini kok diperlakukan seperti surat biasa ini dokumen perkara.
Siapa yang bisa mempush ini?
Ky bisa dan pimpinan Mahkamah Agung sendiri.
Tapi kalau tadi disebut fungsi KY yang cukup sedikit tadi.
Ya, tapi tetap bisa menurut saya.
Ky memang terbatas mengenai apa yang diawasi ya.
Yang saya mau bicarakan begini.
Memberi masukan, mengomentari banyak hal, itu kita semua bisa lakukan kok.
Tapi kalau memang mengawasi hal tertentu lalu menindaknya.
Ya memang itu dibatasi.
Itu sebabnya kita explore aja semuanya nih.
Apa yang terjadi dengan Mahkamah Agung dan badan peradilan kita secara keseluruhan?
Jadi artinya begini.
Kalau saya melihat KY menyeleksi Hakim Agung.
Ya, stoknya terbatas.
Peminatnya pun tidak terlalu banyak.
Ya mbak ya.
Karena mereka juga udah.
Saya khawatir orang-orang yang berintegritas di luar, background ilmu hukum itu melihat.
Wah, ini kok seperti hutan belantara yang rimba raya yang gelap gulita gitu ya.
Jangan-jangan saya masuk ke situ, saya jadi buaya paling ganas nanti di dalam.
Itu bukan bawa menerangkan.
membawa integritas yang baru
Yang baru. Mengubah.
Yang ada saya kusut terbebat ke sana kemari.
Jadi muncullah kemudian semacam.
Keengganan ya untuk melakukan.
Jadi malah sehingga ditempati orang-orang yang integritasnya lemah tadi ya.
Di sisi lain ada yang senang, ini biarin aja seperti ini terus supaya tetap bisa dikendalikan.
Tapi begini, sebenarnya permasalahan itu katakanlah misalnya bicara pengawas ini kan pihak luar artinya.
Kalaupun di dalam juga ternyata itu bawahannya.
Tapi sebenarnya ini kan bisa tergantung pada yang paling tinggi di sana.
Nah, apakah tidak mungkin KY misalnya dalam melakukan seleksi itu menempatkan yang paling tinggi itu yang
Paling tinggi integritasnya.
Sulit mencari hakim ideal, tapi masa nggak ada sih satupun dari sekian banyak masyarakat di Indonesia ini yang bergulat di bidang hukum.
Punya kemampuan, tapi integritasnya juga tinggi.
Lalu bisa menjadi hakim agung dan dari hal ini bisa menjadi ketua MA.
Lalu merubah ini dari faktor pimpinan.
Dan KY punya kewenangan di situ kan.
Apakah tidak mungkin itu dilakukan?
Jadi produk KY itu kan dalam satu tahun ada sekitar dua batch gitu ya.
Atau satu batch dalam satu tahun.
Itu satu demi satu akhirnya orang orang yang baik ini mengisi pos hakim agung yang sudah pensiun.
Nah, tetapi kita memang perlu waktu lagi.
Karena kan satu batch itu mungkin hanya 4 orang, 6 orang.
Yang tahun ini 8 orang begitu ya untuk mengisi di antara sekarang sekitar 52 hakim agung.
Di satu titik kita berharap itu ada perubahan gitu.
Tapi berarti butuh waktu yang lama.
memang masyarakat ingin sempat
Masyarakat ingin segera, sesegera mungkin sudah ada perubahan.
Nah, tapi kalau misalnya mengharapkan siapa di antara itu semua yang menjadi ketua Mahkamah Agung.
Itu kan dia primus inter pares.
Dipilih di antara mereka.
Jadi tidak ada satupun lembaga di luar dari Mahkamah Agung yang bisa mendorong dan apalagi menentukan siapa yang akhirnya menjadi ketua Mahkamah Agung.
Biasanya penentuan penentuan gitu tuh modelnya seperti apa yang Anda amati, Bu?
Mereka memilih kemarin kan ada pemilihan langsung di antara.
Mereka, di antara.
Kemarin itu 49 ya kalau tidak salah ininya.
Semacam forum hakim agung.
Mereka itulah nanti yang kemudian memilih di antara mereka.
Nah, yang menarik begini ya.
Terpilih misalnya seseorang menjadi ketua Mahkamah Agung yang mereka menganggap terbaik di antara.
Kita harusnya menganggap begitu kan.
Oh, ini pasti yang terbaik nih.
Lalu kita menilai sepak terjangnya kok tidak terdengar gitu ya.
Perubahan signifikan tidak terjadi.
Pengawasan pun tidak kuat, masih banyak terjadi.
Lama-lama kan kita melihat apa sih sebetulnya kriteria yang digunakan oleh para hakim agung ketika memilih ketua.
Jangan-jangan yang bisa melindungi mereka, yang esprit de corps-nya tinggi, gitu kan.
Yang paham seluk-beluk birokrasi sekaligus.
Ya bisa ini membiarkan tetap begini gitu ya celah.
Jangan-jangan seperti itu.
Atau yang kemungkinan besar hanya diam saja begitu?
Iya, jadi kalau ya, saya bicara dengan beberapa hakim agung ya misalnya.
Ada kelompok-kelompok garis keras yang berani bersuara lantang.
Tapi ada yang pencari aman gitu ya.
Ada yang tulang punggung permainan gitu ya.
Jadi semacam ada tiga kamar di situ.
Nah, celakanya ini yang main aman ini cenderung.
Bergabung dengan tulang punggung permainan.
Sehingga yang garis keras ini lama-lama kan.
Ya sudah diam saja. Iya, nggak apa.
Ya, tidak memberikan hasil yang signifikan ketika mereka mengkritik, memberi usulan ini itu dan lain-lain.
Sehingga ya kembali lagi akhirnya saya melihat reformasi hukum kita ini justru reformasi peradilan yang belum bergerak sama sekali.
belum tersentuh sama sekali
Belum bergerak sama sekali.
Padahal strukturnya sudah ada.
Sejak lama kita punya blueprint Mahkamah Agung.
Mbak Sukma juga waktu itu ikut menyusun kan.
Kita kalau urusan bikin blueprint.
Cuma begitu kita serahin.
Karena mungkin banyak yang lebih pintar juga mencari celahnya begitu.
Ya pasti mereka akan cari celah ya.
Di sisi lain juga menganggap, oh yang ini nggak bisa dilakukan, yang ini belum bisa dilakukan, yang ini akan sulit.
Jadi mencoba belum, gitu, tapi dibenturkan dengan yang seperti itu.
Bahwa ini nggak bisa, ini sulit dan lain-lain.
Baik, ini sudah.
Sistem lah harusnya yang.
Yang dibenahi itu adalah sistemnya.
Sebab siapa pun orangnya, orang bagus ketika masuk di dalam tapi terbentur oleh sistem yang seperti itu.
Dan sebagian lagi ikut dalam sistem yang masih kurang baik tersebut.
Akhirnya orang-orang baik ini juga lelah juga gitu ya di dalam.
Nah, yang menjadi persoalan adalah reformasi pengadilan itu kan sebenarnya cukup baik di antara kementerian dan lembaga lainnya ya.
Dan itu banyak dibantu oleh LSM sebenarnya.
Nah, tetapi kalau soal integritas ini masih jauh.
Jadi kami dari Komisi Yudisial memandang bahwa dengan penyatuan atap seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Ganjar.
Di mana akhirnya terjadi semacam monopoli kekuasaan di Mahkamah Agung.
Itu dalam memanage lembaga tersebut, Mahkamah Agung harus terbuka.
Dalam pembenahan internalnya itu harus terbuka begitu loh.
Pembenahan internalnya terbuka.
Terbuka, melibatkan pihak-pihak lain.
Seperti misalnya gimana melibatkan pihak lain?
Misalnya seperti ini di dalam rancangan undang undang jabatan hakim itu kan.
Misalnya soal promosi mutasi ini yang paling disorot oleh para hakim itu sendiri.
Terutama hakim-hakim di bawah ya.
Karena mereka menganggap bahwa ini diaturnya oleh dirjen.
Dirjen itu di bawahnya Sesma.
Lagi-lagi seperti itu.
Nah, padahal penyatuan atap gunanya tadinya untuk menjaga kemandirian hakim.
Tapi mereka sekarang punya perasaan bahwa oh, kemandirian saya malah terusik.
Dari praktek promosi mutasi yang saat ini dan sudah beberapa waktu berlangsung.
Nah, kita mengharapkan di dalam rancangan undang-undang jabatan hakim itu adalah ketika promosi mutasi.
Ya mungkin harus ada panitia seleksi.
Harus melibatkan orang lain.
Ada yang panitia seleksi itu terdiri dari baik ada orang Mahkamah Agungnya atau mantan Hakim Agungnya.
Ada juga Komisi Yudisial, ada juga mungkin universitas.
Jadi ada apa ya? Ada semacam check and balance begitu loh.
Atau jika kemudian KY tidak termasuk menjadi pelaksana, ada yang mengawasi.
Yang mengawasi itu ya.
Ya sebaiknya yang dari luar gitu.
Kami dalam pelaksanaan pengawasan, pengawas eksternal KY sebagai pengawas eksternal itu terhadap hakim itu memang terlihat.
Bahwa kalau diawasi oleh KY, oleh Komisi Yudisial sebagai eksternal, mereka jauh lebih memperhatikan gitu.
Dibandingkan kalau misalnya dipanggil. Oke, ini kan sudah sebagai kesimpulan.
Bulan ini kan sudah terlanjur, bukan terlanjur, sudah menjadi sorotan.
Dan sorotan ini bukan pertama kalinya.
Sorotan ini sebenarnya sudah berulang ulang dan lain sebagainya.
Apakah ini soal gaji atau pendapatan dari para hakim?
Sudah lewat itu.
Ternyata itu sudah lewat.
Sebenarnya sudah pernah terjadi remunerasi.
Itu isunya.
Bukan itu isunya kemudian.
Lalu masalahnya adalah kemudian mungkin mental dan lain sebagainya.
Nah, KY yang punya otoritas di sini.
Kira-kira nanti KY akan melakukan apa ini, Bu?
Katakanlah ya kita paham ada beberapa yang kewenangan yang dibatasi dan lain sebagainya.
Tapi ini kan sudah menjadi sorotan.
Dan kemudian masyarakat tahu bahwa ini adalah kemudian peran KY untuk melakukan pengawasan dari luar.
Apa Bu yang akan segera dilakukan kalau misalnya ini disebut kondisinya sudah darurat mafia peradilan?
Yang pertama, kami akan memanfaatkan semaksimal mungkin, seoptimal mungkin.
Pasal-pasal yang diusulkan di dalam rancangan undang-undang jabatan hakim.
Sehingga manajemen dari SDM di pengadilan tersebut itu baik melibatkan pihak luar.
Bukan hanya Mahkamah Agung saja.
Atau diawasi juga oleh pihak luar.
Dalam hal ini mungkin karena kita sama-sama lembaga yudikatif.
Mungkin untuk melakukan hal tersebut.
Kemudian hal yang kedua dalam jangka pendek.
Ini Komisi Yudisial akan bekerja sama juga dengan termasuk dengan KPK.
Karena kalau ada penanganan kasus melalui KPK.
Maka harus diikuti dengan pembenahan sistemnya.
Pembenahan sistem yang lagi-lagi melibatkan pihak luar.
Dan pihak luar itu bukan hanya lembaga-lembaga yang ada.
Tapi juga publik secara keseluruhan.
Kita lihat nanti ke depannya seperti apa.
Apakah MA bisa kemudian mereformasi dirinya?
Apakah akan ada perbedaan?
Atau nanti kita menanti kabar lagi?
KPK akan melakukan tangkap tangan, tangkap tangan lagi.
Ini akan menyedihkan bagi masyarakat Indonesia.
Terima kasih Mas Ganjar Laksmana.
Terima kasih Bu Sukma telah bergabung.
Dan memberikan informasi begitu.
Terkait dengan maraknya mafia peradilan yang terjadi beberapa waktu terakhir di Indonesia.